Hujan membuat sarang atau liang ular tergenang air.
Secara naluri, ular akan mencari tempat yang lebih kering dan lembab.
Salah satu lokasi favorit mereka adalah atap rumah atau plafon.
Selain lebih lembab dan tenang, faktor sumber makanan menjadi sebab.
Alasannya, plafon terkadang menjadi sarang tikus dan burung yang merupakan mangsa alami ular.
Lalu apa yang harus Anda lakukan ketika mendapati ada ular bersemayam di rumah Anda?
Terlebih, ular itu berukuran besar.
Seperti piton yang menyelinap masuk plafon rumah warga Sidoarjo, Jawa Timur ini.
Pegiat satwa dari komunitas Reptilia Surabaya.
Sandi Afrianto memberikan tips aman tanpa harus membunuh ular tersebut.
Anda bahkan bisa memanfaatkan barang-barang yang ada di rumah.
Dan untuk rumah yang didatangi ular, kita tidak boleh gugup.
Usahakan kita selalu tenang.
Karena kegugupan kita.
Itu bisa bikin ular itu menjadi lebih agresif.
Tarik keluar seperti ini.
Kita arahkan dia.
Kita arahkan lajunya dia.
Dan kita arahkan posisi kepala.
Jangan sampai menghadap ke arah kita.
Kalau sudah dia ularnya sudah mulai tenang,
Kita bisa mulai mengambil kepalanya.
Dengan cara kita balik gagangnya.
Kita arahkan lagi.
Mungkin ini ularnya sudah mulai tenang.
Jadi kita tinggal tekan.
Baru kita ambil sarung.
Posisi kepala di dalam.
Posisi kepala dengan tangan satunya.
Untuk menghindari gigitan.
Selanjutnya kita masukkan pelan-pelan badannya.
Bagian atas kita tali dulu.
Karena ular pasti akan terus berontak di dalam.
Oke, seperti ini.
Ini cara paling
Mudah.
Ulang, ulang, ulang, ulang.
Namun Sandi tetap menyarankan.
Kalau Anda ragu dan takut,
Jangan sekali-sekali melakukan apa yang dia contohkan.

jangan segan meminta bantuan seperti petugas pemadam kebakaran

Kasus.
Ular yang masuk rumah merupakan ular berbisa.

Perilaku ular berbisa jauh lebih agresif.
Sehingga penanganannya pun sedikit berbeda.
Dikutip.
Secara fisik, ular berbisa.
Punya bentuk kepala lebar.
Pipih berbentuk panah dengan leher yang sempit.

Elips mirip.
tangan mata ular tak berbisa berbentuk bulat
Sedangkan mata ular tak berbisa berbentuk bulat.
Ada lubang sensorik yang terletak.
Di dekat lubang hidung untuk ular berbisa.

Menurut Tri Maharani,
Ahli toksinologi bisa ular.
Gigitan ular bisa berakibat pada kematian.
Pertolongan pertama pada korban.
Menghentikan laju bisa.
Agar tidak menyebar ke seluruh tubuh.
misalnya ketika digigit di bagian tangan
Misalnya ketika digigit di bagian tangan.
Lakukan imobilisasi dengan cara mengganjal gerak tangan tersebut.
Dengan jepit dua balok.
Dari ketiak hingga ujung tangan.
Seperti ketika mengalami patah tulang.
Tadi jadi yang diikat bukan tangan atau

tetapi kayu atau bambu

Atau kardus yang menyangga supaya tidak bergerak.
Sebagai tindakan pencegahan.
Maharani menyarankan agar masyarakat membersihkan.
Rumah mereka dari binatang yang menjadi mangsa alami ular.
Baik Sandi maupun Maharani.
Berharap agar penghobi reptil.
Tidak sembarangan melepasliarkan ular peliharaan.
Ketika mulai bosan.
Atau tidak lagi sanggup merawatnya.
Surabaya, Jawa Timur.